Seekor hiu paus terjebak di dalam kanal air pembangkit listrik tenaga uap di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Hiu ini terjebak di PLTU unit 5 dan 6 di saluran air.
Diduga hiu paus ini terbawa arus laut hingga masuk ke dalam kanal PLTU.
Hingga kini petugas masih berusaha mengeluarkan ikan tersebut.
Hiu paus, satwa dengan nama latin Rhincodon typus, dilaporkan terjebak dalam kanal air atau water intake.
Di Kompleks PLTU Paiton, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Hiu paus atau warga sekitar menyebutnya sebagai hiu tutul tersebut.
Masuk dan berenang bebas di kanal atau aliran air PLTU Paiton.
Hiu paus mulai terlihat di kanal air sejak Kamis 12 September lalu.
Kanal tersebut merupakan kanal utama yang aliran airnya dimanfaatkan oleh
Dari 8 unit pembangkit listrik di PLTU Paiton.
Hiu ini masuk ke kanal melalui pintu kanal PLTU Paiton yang berbatasan langsung dengan Laut Utara.
Tidak berfungsinya jaring kanal menjadi penyebab hiu paus masuk ke dalam kanal.
Menurut Kepala Dinas Perikanan Probolinggo, Dedi Isfandi,
Petugas kesulitan mengembalikan ikan itu ke tengah laut.
Sebab selain arus dalam kanal deras, juga merupakan kawasan berbahaya.
Bukannya lamban ya, Anda tahu di kawasan PLTU Paiton itu kan pembangkit listrik ya.
Jadi tidak bisa sembarang juga orang masuk, penanganan juga harus ekstra hati-hati.
Dan itu memang harus orang tenaga ahli yang dari orang PLTU-nya sendiri.
Tentu menangani whale shark ini mereka.
Belum memiliki pengalaman yang mumpuni. Ya.
Yang andal bagaimana ada mamalia laut raksasa ini masuk ke kanal intake-nya. Gitu.
Dinas Perikanan Kabupaten Probolinggo, PLTU Paiton bersama dengan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Serta Balai Pengelolaan Sumber Daya Pesisir dan Laut BPSPL.
Hingga saat ini terus berupaya mengembalikan hiu paus ke laut lepas.